Sempat meneteskan air mata saat membacakan nota keberatan, Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok mengaku teringat akan almarhum ayahnya yang meninggal tepat pada tanggal sidang perdananya digelar kemarin.
Desember adalah tanggal kepergian ayah Ahok 19 tahun lalu.
Di sela-sela aktivitas mendengarkan aspirasi warga di Rumah Lembang Rabu pagi, Ahok mengungkapkan alasannya menangis saat sidang perdana kasus penodaan agama kemarin.
Yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Mantan Bupati Belitung Timur ini teringat akan mendiang ayah kandungnya yang diakuinya sangat menghormati agama Islam.
Ia juga merasa sedih karena didakwa menodai agama Islam, padahal ayahnya selalu mengajarkan agar menghormati penganut Islam yang merupakan agama orang tua angkatnya.
Persis 19 tahun ayah saya meninggal. Makanya saya teringat bagaimana ayah saya begitu baik sama orang Muslim, membantu Islam begitu banyak.
saya teringat bagaimana ayahnya meninggal
ayah saya begitu baik sama orang muslim membantu islam begitu banyak

Tuduhan menista agama Islam yang Bapak saya hormati, menista agama Islam yang ayah angkat saya.